Kau nodai, jagalah hati dan juga tubuh ini.
Aksi bagi-bagi jamu gratis dilakukan puluhan mahasiswa dari universitas swasta.
Di kawasan Pesanggerahan, Jakarta Selatan pada Senin pagi.
Satu persatu pengendara yang melintas di ruas jalan Ciledug Raya.
Diberikan jamu yang berkhasiat untuk meningkatkan daya tahan tubuh.
Selain jamu, para mahasiswa ini turut membagikan masker kepada pengendara yang melintas.
Jamu ini kan memang herbal ya.
Kemudian kalau herbal ini memang dia alami.
Jadi baik untuk mencegah imunnya tubuh kita.
Ketua Yayasan Pendidikan Budi Luhur Cakti Kasih Anggoro.
Mengatakan kegiatan ini dilakukan dalam rangka bentuk kepedulian mahasiswa.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Kan trending juga tuh harga-harga jamu jadi naik ya.
Karena itu salah satu pencegahan untuk badan kita.
Supaya lebih baik.
Sementara itu, menurut Ketua Laskar Jamu Gendong Indonesia Laksmi.
Mengatakan berbagai macam jamu dibagikan dalam kegiatan hari ini.
Adapun jamu yang dibagikan.
Yakni mulai dari kunyit asam, beras kencur, sanapis, sambiloto, hingga empon-empon.
Ya, dari zaman dulu sudah ada, cuma kan orang nggak percaya gitu.
Jadi sekarang alhamdulillah orang bisa percaya dengan kembali lagi ke alam, yaitu ke jamu.
Aksi ini diharapkan dapat meningkatkan daya tahan.
Tubuh masyarakat agar terhindar dari wabah virus corona.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.